Ada yang menarik dalam debat capres yang dihelat di Hotel Shangri-La Sabtu kemarin.
Baik calon Presiden Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto mengaku sama-sama menjadi korban tuduhan isu tertentu.
Jokowi mengaku dituduh sebagai aktivis PKI, sedangkan Prabowo mengaku dituduh pro khilafah.
Saya yakin dan percaya Pak Jokowi Pancasilais.
Saya yakin dan percaya Pak Jokowi patriot.
Saya yakin dan percaya Pak Jokowi nasionalis.
Karena itu waktu Pak Jokowi dilantik, saya datang ke Pak Jokowi, saya memberi hormat.
Tapi saya juga ingin bertanya, apakah Pak Jokowi faham dan mengerti di antara pendukung Pak Jokowi ada yang melontarkan tuduhan-tuduhan yang tidak tepat kepada saya.
Seolah-olah saya membela khilafah.
Seolah-olah saya akan melarang tahlilan dan sebagainya.
Ini sesuatu yang sangat tidak masuk akal.
Ibu saya seorang Nasrani.
Saya lahir dari rahimnya seorang Nasrani.
Jadi saya dari umur 18 tahun pertaruhkan nyawa saya untuk membela Pancasila.
Saya pertaruhkan untuk republik ini.
Bagaimana kok saya dituduh akan merubah Pancasila?
Sungguh kejam itu.
Saya juga percaya kok, Pak Prabowo itu Pancasilais.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu nasionalis.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu patriot.
Percaya, Pak, percaya.
Tapi masalah tuduh-menuduh.
Saya kan juga banyak dituduh.
Pak.
saya juga dituduh pak
4,5 tahun ini saya juga dituduh.
Ada yang menuduh seperti itu.
Saya juga biasa-biasa saja.
Enggak pernah saya jawab.
Yang paling penting, marilah kita bersama-sama.
Sehingga dalam kehidupan sehari-hari.
Kita ini pemimpin-pemimpin bisa memberikan contoh-contoh yang baik.
Tidak saling menghujat, tidak saling menghina.
Tidak saling meremehkan, tidak saling menjelekan.
Yang itu sekarang ini kita lihat.